Aku tidak peduli kalau dia sudah berkeluarga.
Dia harus menjadi milikku.
Pak, ini bekalnya.
Bapak nyari ikan sama Salman kan?
Iya, si Salmannya belum datang.
Dia tidak bisa mencari ikan.
Ya sudah, nggak apa-apa.
Susah ini nggak ada Salman.
Perjalanan ke hulu sungai kan berat.
Gimana kalau aku temenin?
Lagian kan cuma sampai sore.
Biar anak-anak nanti di rumah.
Kamu benar mau nemenin aku?
jangan sampai damitelles
aku ingin bersuruh
ku tak tahu sendiri yang berikannya
saya mau pergi ikan
aku pergi ikan
Tiba-tiba perasaan aku nggak enak.
Kamu berdoa aja.
Kamu pegangan yang kuat ya.
Ini kenapa, Pak?
Sabar ya, Rit. Semoga Naima ketemu ya.
Bapak, ibu udah ketemu atau belum? Ibu mana?
Ibu nggak pulang ke rumah.
Ibu tenggelam di sungai.